Di informasi lainnya, Badan Penyelenggara Jaminan Produk Halal telah menerapkan aturan wajib sertifikat halal pada Oktober lalu.
Aturan ini berlaku untuk semua pelaku bisnis termasuk bagi UMKM.
Para pelaku bisnis sudah wajib memiliki sertifikasi halal untuk produknya.
Namun para pelaku bisnis mengaku masih kurangnya sosialisasi untuk mendapatkan sertifikasi halal masih menjadi kendala.
Nisa Pratiwi, seorang pemilik UMKM bisnis makanan pun mengaku proses mendapatkan sertifikasi halal cukup rumit di awal.
Namun jika sudah mendapatkan sertifikasi, proses perpanjangan menjadi lebih mudah.
Nisa pun menambahkan dengan adanya sertifikasi halal, produknya jadi lebih mudah diserap oleh pasar tanah air.
Mensertifikasi bukan hanya sekedar melabeli bahwa produknya itu halal, tapi mendapatkan sertifikasi itu menurut saya bagus.
Cuma memang ada tantangan di baliknya.
Tantangannya adalah satu, sebenarnya kita di industri kecil menengah itu kita butuh sosialisasi bagaimana prosesnya sebenarnya dalam mendapatkan sertifikasi halal.
Kedua, balik lagi karena kita UKM ya, ibaratnya industri kecil menengah, ya ada kemudahan-kemudahan terutama di dalam misalnya tarif seperti itu.
Sementara itu, Indonesia sebagai negara berpenduduk muslim terbesar saat ini sedang menggalakkan gaya hidup halal.
Tidak hanya itu, industri Indonesia sedang fokus untuk menjadi ekspor.

Tidak hanya dititik beratkan di sektor pangan saja, namun halal sudah merambah dalam berbagai elemen kehidupan, bahkan dapat memberikan dampak ekonomi yang begitu besar.
Hal ini disampaikan Sapta Nirwandar, Ketua Halal Lifestyle Center.
Tren global sedang ada kenaikan dalam memproduksi produk halal.
Namun Indonesia sebagai negara dengan penduduk muslim terbesar masih menjadi importir produk dan belum menjadi eksportir halal.

Pemahaman di masyarakat serta di pebisnis di Indonesia tentang produk dan pelayanan halal.
Serta kebijakan pemerintah guna memudahkan pelaku bisnis untuk mendapatkan sertifikasi halal.
Yang paling penting adalah ekosistem atau kebijakan yang dilakukan oleh pemerintah untuk mendorong industri masyarakat berpihak kepada produk-produk dan servis halal.
Apa itu ekosistemnya?
Kebijakan apakah itu melalui
Perpajakan, insentif, dan juga peraturan-peraturan yang mempermudah.
Kita banyak sekali bahan-bahan yang kita produksi masih berbasis impor.
Nah, ini yang tentunya kita harus kikis sehingga kita tidak lagi tergantung kepada impor, tapi justru kita tergantung kita sendiri dan kita bisa ekspor.